Oke? Tapi gue juga ada urusan sama lo. Roman Arbani. Hadir, Pak. Sukesih. Hadir, Pak. Regina. Hadir. Karin Anjani. Karin Anjani.
Ada keterangan sakit atau izin?
Kemarin Samuel yang bolos.
Sekarang Karin yang bolos.
Sudah kelas 3 masih suka pada bolos.
Maaf, Pak.
Ya, halo Kak Rahman.
Iya, aku denger kalau Wulan mau pulang ke Rumania malam ini.
Gimana kalau Devon aja yang nganter ke bandara?
Boleh nggak, Kak?
Justru kalau kamu bisa, kakak ngerasa kebantu banget.
soalnya kakak kan sekarang lagi nganterin
Papanya Wulan ke kantor.
Terus abis dari sini niatnya kakak mau ke rumah sakit buat check up.
Nah, kalau kakak paksain buat nganterin Wulan ke bandara,
Nanti Wulan malah terlambat ke bandaranya.
Eh, Devon, tapi kakak gak ngerepotin kamu kan?
Oh, enggak kok, Kak.
Nggak sama sekali.
Santai aja, Kak.
Yaudah kalau gitu makasih ya, Kak.
Langkah pertama udah berhasil.
Gue mau nebeng.
Karena gue ada urusan.
Mendingan lo nebeng aja sama yang lain.
Tapi gue juga ada urusan sama lo.
Kok gak dateng-dateng?
Sebenarnya jadi gak sih?
Man, kok lama banget sih?
Ya iyalah, dari sekolah ke sini kan jauh.
Lu kira gue terbang?
Udah gak sabar ya?
Kangen peluk aja.
Yaudah, sekarang kasih tau gue.
Kita mau usaha apa buat Papa?
Gue udah penasaran banget, Pan.
Terus urusan lo sama gue apa?
Gak usah sok ganteng deh lo.
Buktinya aja lo ngapain ke sini ya?
Gue tau lu mau modus kan sama gue, pengen deket-deketan sama gue.
Narsis banget sih lo jadi orang.
Gue mau nebeng sama lo.
Karena gue mau bahas pembicaraan lo sama Bella di Cafe Diandra.
Lo tau dari mana kalau gua sama Bella ada di Cafe Diandra?
Gue juga ada di sana kali.
Dan gue denger semua rencana jahat lo sama Bella buat Roman sama Wulan.
Terus lo mau apa?
Ya gue bakal kasih tahu semuanya ke Roman sama Wulan.
Yakin banget lah.
Lo denger ya?
Walaupun Roman atau Wulan percaya.
Om Andika sama Kak Rahman itu gak akan percaya.
Karena Roman udah di blacklist sama mereka.
Kamu udah beresin barang-barang kamu?
Ya udah bagus kalau gitu.
Oh iya, nanti yang nganter kamu ke bandara itu Devon ya.
Soalnya kakak habis dari kantor papa, kakak harus ke rumah sakit.
Kok sama Devon sih?
Enggak, aku gak mau sama Devon.
Orang yang kakak percaya saat ini cuma Devon.
Please kamu jangan bantah ya, adik manis.
Lagian, kalau kamu naik taksi sendirian, kakak malah justru khawatir.
Sebelum aku pergi, aku mau ketemu dulu sama papa. Boleh kan?
Wulan, tadi kan kakak udah bilang, sekarang papa lagi di kantor.
Abis dari kantor, kakak harus ke rumah sakit buat cek ini itu.
Jangan tolak aku. Aku cuma mau ketemu sama papa doang bentar aja.
Aku udah coba telepon papa, cuman handphonenya papa nggak aktif, Kak.
Nanti kakak usahain pulang dari sini langsung cepat ke rumah ya.
Bukan, bukan di rumah, Kak.
Terus ketemu di mana?
Ya udah, ya udah. Sampai ketemu di sana ya. Assalamualaikum.
Gue sih udah ngomong sama Kak Rahman, tapi Kak Rahman mau ngebujuk papa dulu.
Semoga aja mau.
Ya. Yaudah kalau gitu kita berangkat sekarang aja.
Bentar, bentar.
Helm baru nih.
Iyalah. Mau kelelep terus pakai helm.
Kok masih gede sih?
Berarti gue harusnya beli yang ukuran anak kecil ya?
Mendingan lo keluar dari mobil gue.
Gue belum selesai ngomong.
Gue belum selesai ngomong.
Heh, gue belum selesai ngomong, dengerin gue dulu.
Devon, lo jangan terlalu yakin kalau Om Andika sama Kak Rahman bakal percaya sama semua omongan lo.
Eh, lo gila ya, hah? Lo mau bunuh diri?
Gue mau lewat nih, minggir lo.
Gue gak akan minggir kalau lo belum janji sama gue.
Sampai jumpa.